Udah sering mengurus mayat. Tapi ini teh aneh pisan mayatnya nih, Mas.
Sepertinya ada yang janggal.
Mereka ini bukanlah mayat.
Bagaimana keadaanmu sekarang?
Keadaan sudah jauh membaik.
Dan aku harus melanjutkan tapa musafir.
Tenagaku sangat lemah.
Ya, tenagamu belum sepenuhnya pulih.
Sebaiknya kau segera mencari air kelapa hijau cepat merah untuk memulihkan tenagamu.
Aku akan segera mencari.
Baik nih, Mas.
Ini begini ya, aneh ini mah. Kenapa begini ya?
Ada apa, Nyi?
Oh, ini teh aneh mayatna.
Nyi Iroh teh tidak merasakan bekas jantungnya.
Nyi Iroh teh sudah sering mengurus mayat.
Tapi ini teh aneh pisan mayatnya nih, Mas.
Sepertinya ada yang janggal.
Ada apa, Nyai?
Mereka ini bukanlah mayat.
ini mah aneh
Aku
Aku
ini mah aneh
Aku
ini mah aneh
Aku
ini mah aneh
Thank you.
Aku
ini mah aneh
Aku
ini mah aneh
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
ini mah aneh
ini mah aneh
ini mah aneh
Aku
Aku
ini mah aneh
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku
Bagus sekali.
Akhirnya aku.
Bisa menguasai.
Aku minta maaf, Paman.
Aku tidak bisa kau tipu.
Kau kurang ajar.
Kenapa kalian malah berkelahi?
Dia yang memulainya lebih dulu.
Ampunilah aku, Nyai.
Aku benar-benar tidak sengaja.
Lebih baik kalian berdamai.
Lebih baik ikut Tapak Wulung.
Untuk membalas dendam Rara Santang.
Kali ini kubiarkan kau selamat.
Setelah dendamku pada Rara Santang.
Kau akan menderita.
Aku.
Aku akan menang.
Aku

Aku.
Aku.
Aku akan menang.
Aku
Apa?
Aku bisa.